Langkanya bensin jenis Pertalite tidak hanya dikeluhkan oleh masyarakat, penjual bensin.
Eceran pun terkena imbasnya. Salah satunya Nur Afrianti, penjual bensin eceran ini mengeluhkan.
Sejak 2 hari sudah tidak memiliki stok Pertalite. Kalau yang sekarang 2 hari.
Ya kemarin juga nggak dapat juga. Ya kalau ada supplier itu bilang ada ya datang, kalau nggak ada ya nggak dapat.
Jika Nur menggunakan jasa supplier untuk mendapatkan bensin Pertalite, beda halnya dengan Ishak.
Yang harus menghabiskan waktu hingga lebih dari 7 jam berkeliling SPBU demi SPBU sekedar mendapatkan bensin Pertalite yang akan dijual kembali.
yang jelas murah tenaga
Yang jelas nguras tenaga.
Kita harus muter-muter, cari di pom bensin, pakai motor muter-muter, ya dapet, kita kuras, kita jual.
Ya sedapatnya, kadang-kadang pom bensin sama sekali nggak ada barang.
Iya, ya kalau kita mau cari benar-benar sampai tengah malam sih dapat.
Untuk sebagian masyarakat, membeli bensin eceran saat ini dianggap sangat praktis dibandingkan harus antre di SPBU.
Karena di pom bensin.
Ngantrinya panjang, bisa nyampe 10-15 menit lah. Kenapa milih eceran? Antrinya di pom bensin. Lama ya?
Berapa lama, Bang? Bisa setengah jam lebih.
Corporate Secretary Pertamina Niaga Irto Ginting membantah jika terjadi kelangkaan Pertalite di masyarakat.
Hingga akhir Juli, kuota Pertalite atau bensin bersubsidi sudah tersalurkan hingga 16,8 juta kiloliter.
Dari kuota yang ditetapkan oleh regulator sebesar 23 juta kiloliter.
Sehingga kuota yang tersisa sebanyak 6,2 juta kiloliter hingga akhir tahun nanti.
Irto juga mengatakan saat ini Pertamina sedang melakukan pendataan kelompok masyarakat yang berhak untuk mendapatkan BBM bersubsidi melalui aplikasi yang telah diluncurkan awal Juli lalu.
Bagaimana subsidi ini bisa disalurkan tepat sasaran ya.
tepat sasaran bener bener kepada siapa yang nanti akan menerima bensin eceran yang dianggap sangat praktis dan berhasil mencapai kelangkaan perthelite di masyarakat ini

Dengan sistem nanti yang kita akan adopt nanti, itu benar-benar barcode atau QR code yang ada itu nanti akan melekat pada kendaraan. Kita bisa telusuri, ya, kita bisa telusuri ke mana saja penyaluran BBM subsidi itu, ke kendaraan apa saja, berapa banyak yang dia beli.

Langkah ini menurut Irto diambil sambil menunggu revisi Perpres 191 tahun 2014.
Mengenai penyediaan pendistribusian dan harga jual.
Eceran BBM. Irin Wardani, Arief.